Jadinya nggak berkembang, nggak maju. Duit ditaker, pergaulan dibatesin, keluar rumah nggak boleh. Jadinya lama-lama bodoh.
Makanya mana ada laki-laki yang suka sama emansipasi coba.
Karena kalau istri kerja punya banyak uang, itu tuh punya banyak temen.
Wawasannya jadi luas, otaknya jadi cerdas, pemikirannya jadi maju.
Makanya dari dulu kita tuh selalu dijajah sama laki-laki.
Kayak lagu zaman dulu.
Nih, Cece tanya sama kamu.
Kamu dikasih apa aja sama suami kamu buat kesenangan kamu?
Lebih banyak buat kesenangan kamu, apa kesenangan dia sama temen temennya?
Sama temen temennya sih, Ce.
Jadi kamu setiap bulan dikasih apa sama suami kamu selain uang buat masak aja?
Gak ada sih, Ce.
Kamu tuh cantik, kelihatan dari garis wajah kamu.
Tapi kalau suami kamu kaya, emang menjamin kamu bakal bahagia?
Dia malah kawin lagi cari yang muda.
Ujung-ujungnya mah kamu jadi pemecah batu di kali buat hidupin anak-anak.
Emang tiap bulan dia bakal ngasih uang buat kamu sama anak-anak?
Bisa jadi malah dia enak enakan sama istri mudanya.
Makanya kita tuh perempuan harus punya uang.
Malah kalau bisa uang kita lebih banyak dari suami kita supaya kita nggak diinjek injek gitu.
Kalau gitu saya mau deh, Ce, kerja ke luar negeri.
Siapin fotokopi KTP, kartu keluarga, sama surat.
Izin dari suami. Insya Allah bulan depan kamu langsung masuk pelatihan.
Tapi Cek, kalau suami saya nggak ngizinin gimana, Cek?
Bilang sama dia gaji kamu itu sebulan 8 juta.
Setiap bulan setengahnya kamu kasih buat dia 4 juta.
Pasti mah dikasih sama dia.
Juta, makanya cepetan.
Yaudah kalau gitu saya ambil berkas dulu ya, Cek.
Diminum dulu ya.
Makasih. Bentar ya, saya ke dalam dulu ya.
Si Aceng memang tidak pernah mau berubah.
Untung saja cewek-cewek di Ciraos tidak ada yang mau.
Kalau sampai ada yang mau, ih, bahaya.
Mak mau ke mana?
Kamu kalau dideketin si Aceng jangan mau ya.
Kemarin Asobri pergi ke rumah Dede.
Cantik. Tapi balik lagi, Mas Sobri lihat Dede cantik ngobrol sama cowok berdua.
Tawa-tawa. Hi, teh saha? Bukan siapa-siapa, A. Cuma tetangga. Namanya Uci.
Anaknya teh sih baik. Tapi Dede nggak suka, A. Bukan pacar? Bukan, atuh, A.
Beneran bukan pacar? Beneran.
Tapi dia teh udah ngelamar.
Udah ngelamar. Eh, kenapa ketawa? Ya enggak tuh, ah, masa iya?
Aduh. Dede cantik mah senengnya bikin Asobri jantungan. Hampir aja Asobri loncat ke danau.
Saya jadi bingung, Pak Ustadz. Semakin banyak memberi, semakin banyak kita mendapatkan. Misalnya, kita punya uang.
1.000, kita sumbangkan 500. Uang kita tinggal berapa? Tinggal 500. Kita miskin dong. Tapi yang
Ribu itu kita taruh di bank, ada bunganya, kita bisa kaya. Tapi agama nyuruh dengan cara yang
Pertama, kita bisa jadi kaya. Saya percaya dengan agama, tapi saya ragu. Kalau kamu ragu, itu artinya.
Kamu tidak percaya? Saya percaya, Pak Ustadz. Kalau percaya, ya jangan ragu. Tapi saya bingung, Pak.
Ustadz. Kusoy. Iya, Pak Ustadz. Jelaskan.
Qala Allah Ta'ala fil Qur'anul Karim.
Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin.
Begini, Pak Ustadz.
Mang Ocat, Allah berfirman dalam surat Al-Baqarah.
Al-Baqarah ayat 261 menerangkan bahwa perumpamaan orang yang menginfakkan
Hartanya di jalan Allah seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Setiap tangkainya ada
Biji. Allah melipat gandakan setiap orang yang dikehendaki. Dan Allah Maha Luas lagi Maha Mengetahui.
Pak Ustadz pasti lebih tahu.
Pakai ini bagus nggak ya?
Aduh, pakai apa ya?
Orang-orang di Jakarta teh pasti bajunya bagus-bagus pisan.
Bawa baju ganti nggak ya?
Nggak usah lah, beli aja nanti di sana.
Kira-kira Kang Koswara dapat komisi berapa ya?
Aduh, pakai yang mana ini teh?
Orang baru nih kayaknya nih.
Orang baru ya?
Mau Akang anterin?
Saya kira teh teman saya, teman bercanda.
Ternyata bukan. Maaf, Cek, maaf.
Kamu teh jangan sok kenal ya.
Astaga, hampir aja kecemplung, oi.
Gak apa-apa, Ce. Gak kenal juga gak apa-apa.
Harus berapa kali?
Saya menjelaskan kepada kamu.
Masih belum paham juga.
Capek saya, capek.
hampir aja kecemplung